CNN Indonesia Breaking News. Terima kasih Anda masih bersama CNN Indonesia Breaking News. Kita pantau kembali perkembangan terbaru dari pencarian pesawat Sriwijaya Air yang hilang dan sudah ada produser lapangan CNN.
Indonesia Putri Demes Darmesti di Bandara Soekarno-Hatta, Jakarta. Selamat malam, Demes. Demes, Anda masih berada di Crisis Center. Apa informasi terbaru yang bisa disampaikan dari sana, Demes?
Selamat malam Ferdi, sampai pukul 11 pada malam hari ini keluarga korban yang berduka dengan adanya peristiwa jatuhnya pesawat Sriwijaya Air.
Di sore hari ini SC 182 ini masih terus berdatangan untuk bisa mengkonfirmasi data dan juga mendapatkan update mengenai bagaimana proses pencarian.
dari pesawat yang berada di kota ini
Pesawat yang jatuh dan juga nanti evakuasinya. Dan untuk mengetahui bagaimana apa yang dilakukan usaha para keluarga korban.
Terutama mereka yang menjadi korban baik ini penumpang maupun juga dengan kru para awak pesawat dari Sriwijaya Air ini.
Saya sudah bersama dengan salah satu anggota keluarga korban, yakni sepupu dari korban, yakni ada Bapak Epta. Pak Epta, kami sebelumnya mengucapkan turut berduka cita atas peristiwa ini dan kalau boleh diceritakan ini siapa saja, Pak, keluarga korban yang kemudian menjadi penumpang dari Sriwijaya Air ini dan kemudian untuk tujuan perjalanannya seperti apa? Oke, baik. Makasih ya. Selamat malam ya, udah menjelang pagi ya. Udah menjelang pagi. Makasih, Mbak. Anggota keluarga ini yang dari ini ada 5 orang. 5 orang, suami istri, anak satu, keponakan dan ibu mertua dari sepupu saya ya, sepupu dari istri tepatnya. Terakhir ketemu semalam, dan.
Update terakhir informasi cuma mengabarkan ke istri saya pagi tadi bahwasannya akan berangkat siang ini ya, siang tadi ya konfirmasinya. Hanya itu aja terakhir ketemu. Kemudian untuk setelah mendengar kabar, Bapak langsung mendatangi posko ini, ada informasi atau seperti apa, Pak? Ya, kita dapat informasi kebetulan lagi di perjalanan sama istri, dapat browsing-browsing ada berita masuk tujuan ke Pontianak, penerbangan dari Sriwijaya Air. Kita pastikan lagi dan dari kondisi flightnya, penerbangannya dan jam keberangkatannya sepertinya persis dengan seperti yang sepupu saya ini jalani. Untuk memastikan kita langsung ke
Kepastian apakah penerbangannya sesuai dengan yang ada di berita. Dan setelah nyampe di bandara ya sesuai. Gitu, Pak. Berarti yang dilakukan oleh Pak
Dan juga center ini apa saja Pak, mengkonfirmasi data, kemudian.
Petugas seperti apa, Pak? Ya, setelah sampai di sini kan kita disambut baik, di prosesnya lancar, diarahkan dengan.
Teratur ya, menurut saya gitu ya. Udah dimintain data, keterangan, perihal hubungan keluarga, terus manifest berapa anggota keluarga yang berangkat.
Terus ya diminta nomor kontak ya. Nanti kita menunggu arahan selanjutnya.
Untuk sementara kita menunggu, hanya menunggu gitu, Mbak. Jadi pihak petugas crisis center nanti sudah mengabarkan nanti akan kembali mengupdate menghubungi Bapak kembali atau ada arahan Bapak untuk menuju ke RS Polri atau langsung ke Tanjung Priok atau seperti apa nanti langkah yang akan Bapak
Untuk hal itu ada tadi petugas yang dengan mempersilahkan kalau mau ke Rumah Sakit Polri akan dibantu ke Kramat Jati.
Ataupun kalau mau stay di bandara dipersilakan juga.
Ya, so far sih pelayanannya menurut saya sih udah bagus ya.
Kita hanya tinggal menunggu informasi selanjutnya.
Semoga besok pagi ya.
Udah ada update-nya terbaru.
Mohon doanya aja Mbak yang terbaik.
Terima kasih banyak Pak Ebta atas waktunya bersama CNN Indonesia TV.
Kita berharap ini keluarga dari Bapak Epta dan Ibu Novi ini akan bisa segera ditemukan update-nya.
Baik, terima kasih banyak, sehat selalu Pak Yepta.
Itu tadi Ferdi, perbincangan dengan Pak Ebta, salah satu keluarga korban.
Yang masih akan terus menunggu update terbaru dari bagaimana pencarian dan juga evakuasi.
Yang masih terus dilakukan oleh berbagai pihak dari Kementerian Perhubungan, Basarnas.
Kemudian investigasi atau pencarian black box ini sebagai salah satu unsur yang paling penting.
Untuk mengetahui bagaimana kronologi dan juga penyebab untuk jatuhnya pesawat Sriwijaya Air pada sore hari ini.
Nanti kita akan menantikan terus update selanjutnya.
Dan tentu saja untuk seluruh anggota keluarga korban.
Ini masih tetap bisa mendatangi posko-posko krisis center yang sudah disediakan.
Baik di Bandara Soekarno-Hatta seperti yang ada di belakang saya.
Ini adalah terminal kedatangan 2D di Bandara Soekarno-Hatta.
Kemudian ada juga di Bandara Supadio Pontianak.
Yaitu tepatnya di Gedung Graha Chandra Dista Wiradi.
Dan seluruh posko ini juga sudah dilengkapi dengan hotline yang sudah bisa diakses.
Ada beberapa nomor telepon.
Dan tentu saja pelayanan yang sudah diberikan ini akan terus maksimal.
Seperti yang sudah diklaim.
Oleh pihak Sriwijaya bahwa seluruh stakeholder akan tetap memastikan pendampingan keluarga.
Dan saat ini seluruh pihak juga terus melakukan pencarian.
Dan untuk menyelidiki bagaimana nanti update-nya secara maksimal dalam beberapa hari ke depan.
Terlebih nanti KNKT tentu saja akan terus mencari black box mulai dari besok pagi.
Dan mulai dari malam hari ini sebenarnya sudah ada pihak TNI, Polri yang sudah berangkat.
Untuk melakukan pencarian di lokasi kejadian, yaitu di perairan Kepulauan Seribu.
Baik, terima kasih Putri Demes sudah menginformasikan situasi atau kondisi terkini dari Crisis Center di Bandara Soekarno-Hatta.
Terima kasih, selamat kembali bertugas dan tetap jaga kesehatan.
Dan sekian CNN Indonesia Breaking News. Saya Ferdi Ilyas mengucapkan terima kasih atas kebersamaan Anda.